Sejumlah pengemis dan pengamen kabur menggunakan angkot.
Saat melihat kedatangan petugas gabungan dari TNI, Polri, dan Satpol PP.
Serta Dinas Sosial di Jalan Bekasi Timur, Jatinegara, Jakarta Timur, Rabu sore.
Bahkan seorang anggota Satpol PP terjatuh saat berupaya menghentikan laju angkot.
Dari lokasi ini, petugas berhasil menangkap sejumlah pengamen jalanan.
Hingga peminta sumbangan di lampu merah Jalan I Gusti Ngurah Rai.
Razia pun berlanjut ke lampu merah Cijantung Pasar Rebo, Jakarta Timur.
Sejumlah pemuda yang tengah asik berkumpul di tepi jalan diperiksa petugas.
Hasilnya, dua pemuda diamankan lantaran kedapatan membawa obat-obatan.
Dari razia di sejumlah titik di wilayah Jakarta Timur ini,
Sedikitnya 11 orang ditangkap petugas.
Sementara itu, pengamen ini menangis saat terjaring razia.
Petugas Dinas Sosial Jakarta Utara di Jembatan 3 Penjaringan Jakarta Utara, Rabu siang.
Kepada petugas, ia mengatakan terpaksa mengamen di sekitar lampu merah.
Lantaran suaminya sedang sakit dan tidak bisa bekerja.
Seorang perempuan lainnya yang diduga pengemis juga menangis dan menolak dibawa petugas.
Menurut Kepala Satpol PP Kecamatan Penjaringan,
Delapan orang yang diduga sebagai pengamen dan pengemis terjaring razia.
Mereka juga diketahui membawa anak-anak saat berada di jalanan.
Setelah didata di kantor Kecamatan Penjaringan,
Mereka kemudian dibawa ke Panti Sosial Cipayung.
Tim Liputan CNN Indonesia.